Kementerian Dalam Negeri dan Kementerian Keuangan mempersiapkan sistem informasi bagi daerah untuk mengajukan proposal dana alokasi khusus bagi pembangunan di daerah.
Hal tersebut dibahas dalam rapat Dewan Pertimbangan Otonomi Daerah di kantor Wakil Presiden Jalan Merdeka Utara, Senin siang.
Rapat tersebut dipimpin langsung Wapres Jusuf Kalla dihadiri Mendagri Tjahjo Kumolo, Menkeu Sri Mulyani Indrawati, dan Menteri Bappenas Bambang Brodjonegoro.
Melalui sistem informasi itu, nantinya jumlah laporan penyerapan anggaran dari daerah akan disederhanakan.
Begitu pula dengan formatnya sehingga pemerintah daerah dapat terbantu dan tidak ditemukan pengulangan laporan penyerapan.
Direktur Jenderal Bina Keuangan Daerah Kemendagri, Diah Indrajati menjelaskan,
Dengan adanya sistem informasi terpadu dengan Kemenkeu dan Bappenas, maka pemerintah daerah akan dipermudah dalam menyampaikan proposal dan laporan penyerapan.
Sudah disederhanakan.
Jadi penyampaian proposal tidak perlu datang mengirim dalam bentuk itu.
Tapi mereka melakukan Bappenas dengan kami di Direktorat Jenderal Anggaran.
Supaya bisa berkoordinasi dengan kementerian lembaga dan Direktorat Jenderal Perimbangan.
Untuk bisa mensinkronkan antara alokasi anggaran perencanaan sektoral kementerian lembaga dengan daerah itu supaya bisa sinkron.
Ada yang rendah. Salah satu masalahnya kan karena ada beberapa daerah yang sebenarnya tidak membutuhkan DAK tersebut.
Tapi mendapatkan alokasi anggaran.
Tapi ada yang memang benar-benar membutuhkan, ya dia realisasinya lebih tinggi.
Tapi secara detail.
Tidak mengusulkan, karena dulu kan basisnya bukan proposal seperti sekarang gitu, alokasi dari atas.
Nah, sekarang berdasarkan pada proposal yang itulah yang dibutuhkan oleh daerah.
Tapi untuk mengisi kesenjangan fiskal itu kemudian dengan DAK, karena dia memang kewenangannya daerah.

Dua.
Tahun ini dari bawah.
ya dari bawah
Bawah bottom up.
Mudah-mudahan memang sesuai dengan apa yang dibutuhkan oleh daerah sehingga realisasinya juga bisa lebih tinggi. Begitu.